Sekarang kamu mandi. Setelah itu kamu sarapan.
Sekarang. Kita harus cari papa sekarang.
Warnanya aja udah beda. Jangan.
Dirampok lagi. Ah, aneh kalau udah.
Lihat sendiri tadi kan?
Papa bangun. Papa kenapa, Papa?

Papa bangun.
Dong, Pak.
Papa bangun.
Takut, Pak. Ini.
Gimana dong, Ma?
Ma.
Ke mana aja sih?
Mama.
Papa.
Celaka dan terluka.
Parah, Ma.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ada.
Sih? Pagi-pagi ribut. Tahu ada
Mama terpaksa.
mama terpaksa rizky
Mbak, ya, kenal Zahira nggak? Dia udah datang belum ya?
Nggak tahu tuh, nggak lihat.
Ke mana Zahira? Kenapa dia belum datang juga?
Gimana kabar Pak
Iya, aku kan belum tanya sama dia soal papanya itu.
Rizky, aku pengen tanya sama kamu.
Apa dia lagi ada masalah ya?
Kok mukanya kayak gitu?
Kayaknya waktunya nggak tepat kalau aku tanya soal ayah sekarang.
Aku mau nemuin Zahira. Aku udah perlu sama dia.
Astaga, aduh, aku lupa jemput dia loh.
Pak Prabu masuk rumah sakit.
Pak Prabu masuk rumah sakit.
Berarti dia udah ditolong dong.
Nggak, maksudnya kalau mereka semua ada di rumah sakit.
Berarti kan kalau Pak Prabu sakit langsung dibawa ke rumah sakit.
Jadi nggak tambah parah gitu penyakitnya.
Aku harus ke rumah sakit sekarang.
Zahira, Pak.
Papa harus sembuh ya, Pak. Papa harus kuat.
Papa sembuh ya, Pa.
Kasih tahu Zahira, Pak.
Siapa yang lakuin ini sama Papa? Siapa yang sejahat ini sama Papa?
Kamu nggak apa-apa?

Anak pembunuh itu.
Biarpun aku baru punya.
Beberapa puluh ribu. Rizky, Rizky.
Kamu mau ke rumah sakit kan?
Aku boleh nebeng nggak?
Boleh dong, Ki.
Aku kan udah kerja di sini buat mama kamu.
Aku udah bersih-bersihin semua ruangan di sini.
Rizky, aku mohon banget, Ki.
Aku juga pengen banget jenguk Pak Prabu.
Boleh ya, Ki?
Ya udah, masuk aja.
Aku boleh nebeng kamu sampai rumah sakit?
Kok kamu heran?
Justru dari tadi itu aku bingung.
Kok kamu ngotot banget ya?
Mau jenguk Pak Prabu.

kok ibu bisa disini